Inilah rekaman prosesi penyelamatan seorang ibu dengan dua orang anaknya.
Yang menjadi korban penyekapan oleh seorang debt collector di kediaman mereka.
Di perumahan Buana Vista Batam Center, Kota Batam, Kepulauan Riau.
Penyanderaan oleh debt collector yang bernama Pinjai ini.
Diduga akibat kesal korban tak mampu membayar utangnya.
Sang pelaku pun berhasil ditahan Satuan Reskrim Polsek Batam Kota.
Tak lama setelah tetangga korban yang menyadari adanya aksi penyekapan ini.
Melapor pada pihak kepolisian.
Dampaknya terjadi perampasan kemerdekaan.
Terhadap korban, satu orang ibu dan dua orang anak.
Penyekapan mulai dari dilaksanakan kurang lebih jam 6, jam 8.
jam delapan sampai kurang lebih jam lima
Alasan pelaku kenapa, Pak?
Karena pelaku kesal, sudah berkali-kali datangi rumah korban.
Untuk menagih hutang, tapi tidak ditemui oleh korban.
Sementara itu, sang korban mengatakan semula dia ingin membayar hutang.
Pinjaman koperasi tersebut, namun tersangka menolak.
Apabila pembayaran hutang dilakukan dengan menyicil.
Jumlahnya ada berapa, Bu?
Seberapa banyak, Bu, utang Ibu, Bu?
Awalnya kita ada niat pembayaran, tapi dia harus melunasi.
Sedangkan kita untuk melunasi itu saat ini belum ada duit.
Akibat penyekapan ini tersangka dijerat dengan pasal 333 KUHP.
Tentang merampas kemerdekaan seseorang dengan ancaman 7 tahun penjara.
Dan Undang-Undang Nomor 35 Tahun 2014 tentang Perlindungan Anak.
Agus Siswanto, Batam, Kepulauan Riau.